Mau beli air sama bunga dulu nggak?
Tapi kamu duluan aja, Nis.
Nanti mama biar nyusul.
Setiap ke sini mama selalu nangis.
Seperti Mas Bayu baru meninggal tadi malam.
Di rumah Mama sering ingat Mas Bayu.
Meluk fotonya dan nangis.
Saya pengen bicara sama Bu Dewi ya.
Selama ini saya sudah membuat sebuah kesalahpahaman.
Saya menyangka kalau Bu Dewi itu adalah ibunya Abi.
Dan barusan Abi bilang kalau ternyata Bu Dewi itu bukan ibu kandungnya.
Tantenya aja bukan.
Memang bukan.
Saya bukan ibu kandungnya Abi.
Saya tidak bermaksud untuk membuat ibu memikirkan semua ini yang sangat berat sekali.
Bu Dewi sangat perhatian sama Abi.
Mau menjaga dia.
Walaupun Bu Dewi itu bukan siapa-siapanya Abi.
Nggak apa-apa dokter, nggak perlu merasa tidak enak.
Saya rasa orang lain yang melihat juga pasti akan punya pikiran yang sama.
Mereka pasti akan mengira kalau saya ibu kandungnya Abi.
Ya, Pak Bayu itu.
Dia suami saya.
Mas Bayu sudah meninggal.
Tapi Abi belum tahu itu.
Kita pulang sekarang.
Tante kan udah janji.
Mau antar Abi.
Buat ketemu sama Om Baik.
Iya. Kita ketemu sama Om Bayu.
Naik mobil kan, Om?
Biarkan saya menebuskan kesalahan saya.
Boleh ya, Tante?
Ayo kita pergi sekarang. Ya.
Tante, mobil-mobilan yang dikasih sama Om Dokter ada nggak?
Kenapa? Abi mau mainin?
Enggak, Tante, aku mau kasih lihat ke Om Bayu.
Aku benar-benar merasa berdosa pada wanita ini.
Sejak awal aku selalu menghakiminya, bahkan bersikap sinis padanya.
Aku gak nyangka sedalam ini penderitaannya.
Tapi kenapa dia sendirian merawat Abi ya?
apa dia nggak punya kelebihan
Dan siapa sih sebenarnya Abi ini?
Pasti om dokter udah dicariin sama pasien ya.
Kita berhenti di sini aja.
Biar kami lanjut berdua.
Udah gak jauh ke tempatnya dari sini.
Nggak perlu, aku anterin aja.
Janji harus ditepatin.

aku mau pergi ke rumah sakit
aku mau pergi ke rumah sakit

Saya nggak bisa anterin ke tempat lain.
Soalnya harus langsung ke rumah sakit.
Saya udah berterima kasih sekali dokter mau mengantarkan kami sampai di sini.
Abi, om dokter mau titip pesan.
Ingat kan, Abi itu anak yang cool.
Kuat, anak yang semangat.
Semangat, bagus ya.
Jadi apa pun yang Abi lihat di sini.
Abi harus ingat, jangan jadi anak yang cengeng.
Abi itu kuat.
Udah, Om Dokter pulang dulu ya.
Saya yakin Bu Dewi bisa menceritakan apa yang harus diceritakan sama Abi.
Saya yakin dengan itu.
Terima kasih, Dok.
Ya. Ya udah. Assalamualaikum.
emang aku kalau mau begitu enger barengin
Dulu nggak?
Tapi kamu duluan aja, Nis.
Nanti mama biar nyusul.
Setiap ke sini mama selalu nangis.
Seperti Mas Bayu baru meninggal tadi malam.
Di rumah Mama sering ingat Mas Bayu.
Meluk fotonya dan nangis.
Bahkan kondisi mama lagi susah jalan begini tetap harus ke makam Mas Bayu.
Kalau aku mati, apa mama sesedih ini?
Tunggu ya, Ma.
Katanya kita mau ketemu sama Om Bayu.
Kok kita ke kuburan sih?
Emangnya Om Bayu sering main di sini?
Om Bayu di

Abi anak yang kuat.
ikut mengalami kekuasaan
Aku
penerbit makanan remote
jadi kelamatan pingganwela